Setelah memanggil 6 artis, Senin sore Kapolda Jawa Timur kembali mengumumkan 21 artis baru yang diduga terlibat jaringan prostitusi online.
Deretan artis ini dalam waktu dekat akan dijadwalkan dipanggil satu persatu untuk menjalani pemeriksaan secara maraton.
Proses penyidikan kasus prostitusi online yang melibatkan sejumlah artis dan model terus berkembang.
Setelah mengumumkan dan memeriksa 6 artis, Polda Jawa Timur kembali mengumumkan nama-nama artis baru.
Kepala Kepolisian Daerah Jawa Timur mengungkapkan pemeriksaan kasus sudah mulai mengerucut pada nama-nama artis tertentu.
Menurut polisi, ada sedikitnya 21 artis baru yang diduga terlibat dalam jaringan prostitusi online artis.
Nama-nama baru tersebut merupakan hasil pengembangan dari 45 artis dan 100 model.
Yang berhasil diungkap penyidik sebelumnya.
Dari hasil bukti data digital forensik dalam transkrip percakapan. Akan kami panggil yaitu BJ, M, AM, UY, PP, TA, SN, WA, WH, ya, dan seterusnya. Banyak sekali. Ya, ada 45 ya. Nah, ini akan kami panggil secara berurut-urut ya. Kami perintahkan untuk
Segera, sehingga nanti kami bisa beralih kepada beberapa kasus yang lain. Ke-21 artis yang diduga kuat terlibat prostitusi akan dipanggil satu persatu.
Untuk diperiksa sebagai saksi secara maraton pada pekan depan.
Jika pada panggilan ketiga masih tidak datang, maka polisi akan melakukan pemanggilan paksa.